Rese banget sih ini orang.
Pake ninggalin gue segala lagi berdua sama Alex.
Kayaknya dia emang sengaja deh.
Supaya gue tuh kelihatannya kayak berduaan sama Alex.
Insya Allah, Bu.
Ya, saya mau cuma niatnya cuma mau ngebantu ya.
Ya udah gratis ya.
Udah jangan ngomong aja, masuk ke mobil ya.
Benar ini mah bacotnya is kayak burung anis.
Ya udah, saya mau parkir.
Kamu bohong, bener ya gratis.
Janjinya tadi gratis.
Mau diparkir, Ibu.
Tapi benar saya jangan ditinggalin.
Hayu atuh buruan.
Kelihatannya dia udah capek banget tuh.
Kalau udah capek, berhenti aja dulu ya.
Kenapa? Eh, Akang kenapa?
Eh, maksud saya mas saya masih kuat.
Saya berapa kilo lagi juga masih kuat.
Ya, Ibu tenang aja.
Sudah, dikit lagi nyampe.
Bukan, bukan kasuat.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Ini mobil saya mogok, tolong benerin ya.
Iya Bu, tolong dibuka Bu.
Udah dibuka tinggal di.
Terima kasih ya, Bu.
Tidak bu, jangan jangan.
Sudah, Ibu simpan aja lah.
Saya sudah bisa ngebantu ibu aja.
Sudah bahagia luar dalam.
Udah gak apa-apa, Ibu.
Keep aja, simpan, simpan.
Kan saya sudah pernah melecetkan spion ibu.
Udah lecet itu 9.000.
Anggap aja upah dorong saya ini.
Spion ibu yang rusak bagaimana?
Tapi itu bukan ikhlas, namanya barter. Heh. Bener.
Oke atuh nya.
Jadi saya harus ganti berapa spion ibu?
Eh, nggak usah. Kalau gitu saya setuju aja.
Kalau gitu barter ya, barter aja.
Tuh nya, tadi kan saya bilang juga.
Ya udahlah, alhamdulillah kalau begitu itu, Bu.
Ya udah kalau gitu ibu saya mah permisi dulu ya kalau gitu ya.
Tunggu mobil saya bener.
Masya Allah, ternyata ibu teh udah cantik keluar dari dalam.
Aduh, makasih banyak tapi Ibu.
Ya, saya harus buru-buru.
Gak sempet nungguin.
Yang penting ibu mah udah aman.
Saya udah tenang, ibu tenang, saya tenang ya.
Saya pergi ya. Kamu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ternyata dia orang baik ya.
Duh, beneran nih kayaknya Adriana ngejebak gue.
Iya nih Lex, gue juga gak tahu.
Kayaknya gue harus cabut sekarang deh, Lex.
Nanti kalau misalnya.
Nyokap gue udah datang ke sini, bilang aja kalau gue udah cabut duluan ya.
Oh yaudah, gue juga ada perlu sih.
Mau pulang juga?
Mbak, minta pinnya ya.
Rese banget sih ini orang.
Pake ninggalin gue segala lagi berdua sama Alex.
Kayaknya dia emang sengaja.
Kayak berduaan sama Alex.
Bener.
kayaknya dia emang sengaja deh

kayaknya dia emang sengaja deh
nggak ada yang bisa ngelakuin
kayaknya dia emang sengaja deh
kayaknya dia emang sengaja deh
Adriana, gue.
HP nggak aktif sih?
Kalau udah capek, berhenti aja dulu ya.
Iya, apa Akang?
Asa waas dipanggil akang sama dia.
Ini sejuk.
Hate. Kenapa?
Kenapa?
Kalau gitu ibu saya mah permisi dulu ya.
Kalau gitu ya.
Tunggu mobil saya bener.
Abahnya kenapa?
Tadi saya tidak tungguin saja sampai mobilnya beres?
Kan dia teh mau nganterin saya ngambil motor.
Ah, belegug sia maneh Rama.
Yuhu, Sri.
Sini.
Si Neneng.
Geulis. Duh.
Tadi katanya sudah pergi.
Nih.
Neng kasir.
Udah biarin.
Biar sama aja dibayarin ya. Ah, nggak.
Gak usah, Broding.
Biar Sri aja nih, Sri ada duit kok.
Pamali, udah jangan. Udah.
Apa nya iya disebut puber?
Jatuh cinta deh.
Ieu mah ngaranna Gusti nu Agung ya Allah.
Kenapa harus ada cinta di dunia ini ya Allah?
Tanpa cinta, terasa hampa hidup ini.
Sepertinya kamu memang cintaku, Neng Sri.
Astagfirullahaladzim.
Karding, ngalamun wae.
Lapar nggak ada was wae tuh ah.
Makanya Om, jangan ngelamun aja.
Ah, enak tadi ngelamun. Ah, lagi indah.
Abah malah ketawa-ketawa.
Abah juga tadi ngapain ngelamun?
Eh, siapa yang ngelamun?
Oh ya, Abah ngelamonin sangu, Neng.
Eta makanan.
Neng. Pas. Kasih, Om. Momentum dah. Aduh.
Mana? Oh, kamu kan lagi.
Persahabatan mah tuh dipangmeulikeun. Atuh.

oh pesan tidak

ya itu udah lapar